Beberapa pencari kerja mengalami luka-luka akibat terinjak-injak saat berdesakan memasuki arena bursa kerja.
Di sebuah pusat belanja di Kota Tangerang, Banten, Selasa siang.
9.000 lowongan pekerjaan dari 48 perusahaan tersedia pada bursa kerja yang diselenggarakan Dinas Tenaga Kerja Kota Tangerang ini.
sepuluh lawangan pekerjaan dari empat puluh delapan perusahaan tersedia pada bursa kerja yang diselenggarakan dinas tenaga kerja kota tanggerang ini
Wali Kota Tangerang mengatakan akan menyiapkan aplikasi online khusus bagi pencari kerja sehingga mereka tidak perlu lagi mengantri dan berdesakan.
Bursa kerja ini digelar sampai 3 hari ke depan dengan 9.000 lowongan dari 48 perusahaan.